Mulai turun. Sebentar.
Lagi kamu akan sembuh. Biar cepat sembuh, kamu harus makan ya. Tapi.
Mereka kelaparan. Paman.
Tenang dulu, Paman.
Aku hanya ingin bertanya terlebih dahulu.
Kau mencuri untuk memberi makan kepada anak anak itu.
Benar, Kisanak.
Telah salah menyangka kepadamu.
Jangan tangkap aku.
Kalau aku ditangkap.
Siapa yang akan mencari makanan buat anak-anak?
Aku tidak akan menangkapmu, Paman.
Jangan cemas, Paman.
Aku sudah mengganti uang yang paman curi kepada penduduk.
Sebaiknya kita kembali ke pondok paman.
Mari, kubantu.
Dia bukan orang jahat.
tenangkan diri kalian ya
Dia tidak akan menangkap Kakang ya.
Suara apa itu?
Ada seseorang di luar wisma ini.
Siapa di luar?
Raden Walang Sungsang.
Perbuatan mencuri itu.
Tetap tidak bisa dibenarkan.
Walaupun tujuanmu itu baik.
Allah melaknat pencuri.
Yang mencuri sebutir telur.
Lalu di lain waktu.
Karena mencuri tali.
Sungguh aku menyesal.
Dengan perbuatanku selama ini.
Aku sangat berdosa.
Tapi semua itu terpaksa aku lakukan.
Anak-anak yatim ini.
Apakah yang kulakukan itu juga
Tetap salah, Paman.
Walaupun tujuanmu itu.
Masih terus mengikuti.
Jalan yang salah itu.
Sama saja seperti mencuci pakaian yang kotor.
Dengan air kotor pula.
Lalu apakah pakaian itu akan bersih?
Tentu saja tidak.
Aku tidak akan mencuri lagi.
Aku akan bekerja sekuat tenaga.
Dengan tanganku sendiri.
Untuk mencari rezeki yang halal.
Insya Allah, Paman.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Untuk mendapatkan rezeki yang halal.
Sudah masuk waktu sholat subuh.
Kita sholat berjamaah.
Mari. Mari, mari.